Annyeonghaseyo.
Gimana pakaian saya udah keren banget belum?
Korea Selatan banget ya. Buat Anda nih yang penggemar drakor,
Ataupun mungkin pernah ke Korea Selatan, apal banget dong dengan pakaian ini.
Nah, ini adalah pakaian sekolahnya perempuan-perempuan yang ada di negeri ginseng tersebut.
Dan di sini nih, di Irung, di daerah Tangerang,
Ini kita bisa menyewa baju ini dari ukuran yang paling kecil sampai ukuran yang besar, 2XL.
Dan buat Anda nih yang ingin nyewa baju ini,
Nggak perlu khawatir karena ini terjamin kebersihannya.
Ini hanya dipakai oleh satu orang satu kali.
Masih pantes kan saya jadi pelajar dan pakai seragam sekolah.
Di sini tersedia 58 paket seragam perempuan dan 33 seragam laki-laki.
Ada pula hanbok atau pakaian tradisional asal negeri ginseng.
Semua pakaian ini didatangkan langsung dari Korea Selatan loh.
Paket seragam sekolah Korea yang terdiri dari kemeja, rompi atau jas, rok serta dasi.
Dapat disewa dengan harga Rp100.000.
Rupiah untuk satu jam pertama.
Selanjutnya, pengunjung dikenai tambahan Rp50.000 per 30 menit.
Sudah keren pakai seragam?
Yuk, kita foto-foto dengan beragam aksesoris yang tersedia.
Kepo aja gitu karena memang interested in Korean outfit.
Lucu banget sih, lucu banget.
Seneng banget ya.
Berasa muda lagi.
Oke, kita lanjut belanja ke supermarket.
Corn cheese, ayam, ayam segar. Tuh kecap-kecapan juga ada.
Di supermarket Korea yang berada di kawasan Gading Serpong.
Tangerang ini dijual beragam produk makanan dan minuman asal Korea Selatan.
Mulai dari mie, bumbu masakan seperti gochujang,
Sampai banchan atau pelengkap makanan berat.
Tak hanya belanja, pengunjung juga boleh kok foto foto di supermarket ini.
Pengelola tempat ini memang sengaja ingin memberikan pengalaman layaknya berada di Korea.
Bagi setiap pengunjung yang datang.
Sebenarnya Irum itu artinya dalam bahasa Korea artinya mewujudkan.
Kalau datang ke Irum, terasa lagi di Korea.
Jadi kita mau jual, bukan mau jual barang saja, mau jual emang budaya Korea gitu.
Mungkin customer suka itu juga kayaknya.
Popularitas drama Korea yang kerap menampilkan jajanan pinggir jalan.
Membuat makanan seperti topoki, odeng, juga kimbap laris diburu pengunjung.
Sudah kenyang, kita lanjut yuk ketemu idol-idol K-pop.
Nggak ketemu beneran sih, tapi tetap bisa foto bareng kok.
Berkonsep wisata K-pop di Art Space Lonami House di Kebonjeruk, Jakarta Barat.
Berderet puluhan dekorasi bertema artis idola pop Korea Selatan.
Tiap spot memiliki keunikan masing-masing.
Mulai dari properti, interior ruangan, tata cahaya, hingga warna dekorasi.
Basicnya yang pertama itu memang ada yang memang dibawa langsung dari Korea.
Gitu. Ada juga.
Yang memang kita punya desain grafis, desainer lah gitu ya Mbak ya.
Kayak gitu yang memang sudah dikasih inspirasi gitu dengan si foundernya ini.
Dengan ownernya untuk membuat barang-barang yang ada di sini propertinya.
Pergantian desain kita sebenarnya itu antara 4 sampai 6 bulan sekali itu kita ganti desain.
Ataupun kita tambah desain, tambah tempat, tambah spot gitu ya.
Boleh dibilang lebih banyak untuk ke apa namanya tuh mereka supaya nggak bosen gitu loh datang ke sini gitu ya.
Supaya mereka nggak bosen.
Ini salah satunya idola para ARMY, yakni BTS.
Di art space ini terpajang belasan dekorasi spot foto bertema BTS.
Mulai dari meja rias, dinding berupa coin wash laundry,
Hingga ruangan berwarna ungu.
Semua dekorasinya berkaitan dengan musik dan video klip boy group dengan member RM,
Dan Jungkook ini.
Yang suka girl group.
Ada kok kolase foto hitam putih dari empat member Blackpink.
Dan desain gerbong kereta warna-warni girl group.
Aespa. Idolnya siapa? Sukanya siapa? NCT Dream.
Melihat tempat ini gimana? Menurut
Foto terus cocok buat yang K-popers gitu kalau mau main ke sini.
Yuk, pengunjung bisa bersantai di kafe.
Yang juga menyajikan.
Hidangan bertema K-pop dan K-drama.
Salah satunya banana uyu.
Susu pisang khas Korea ini disebut sebagai minuman favorit warga Korea dan beberapa idol K-pop.
Minuman ini terbuat dari campuran tepung pisang, kental manis, krimer, dan susu.
Kuliner yang juga kerap muncul pada tayangan drama Korea adalah bulgogi rice.
Makanan ini berisi nasi putih dengan topping daging sapi panggang dan taburan wijen. Tim Liputan CNN Indonesia.